Iya, tapi aku tuh malu, Nar. Aku malu sama Om Deden.
Retno. Dan ini tuh satu-satunya cara aku untuk menebus semua dosa papaku. Dan cara berbakti aku sama mereka.
Aku ngerti sekarang kenapa kakek nggak bisa ninggalin keluarganya Nona. Pasti kakek sudah
Merasa kalau Om Irwin itu akan membuat hidup anak-anaknya susah.
Dengan kualitas bunga yang seperti ini, kamu pikir saya akan menjodohkan anak saya dengan
Anak kamu. Tidak. Karena kamu sama anak kamu itu pasti sama-sama tololnya. Eh, Herlambang, kamu lihat saja nanti.
Jody akan tergila-gila dengan Winona. Silakan saja kalau berani. Jangan lupa. Jangan-jangan anak
Bung Winona itu hidupnya nanti seperti di dalam neraka. Dan saya peringatkan sama
Yang terakhir kalinya, jangan coba-coba menyentuh kekayaan saya. Lewat. We.
Bambang, sekarang kamu boleh ketawa. Tapi nanti lihat, Winona akan memperbudak Jody dan
Kamu akan kehilangan anak kamu. Tapi tadi kan saya ngusir dan maki-maki Winona. Aduh, investasi berantakan.
Segera pulang. 15 menit sudah sampai di rumah.
Iya, beres. 15 menit. Sip. Kenapa kamu bisik-bisik? Siapa yang bisik-bisik? Handphone Papa tuh, speak.
Aku pulang dulu ya.
Soalnya jarak dari rumah aku ke sini lebih dari 15 menit.
Ya, ntar kalau telat aku dibunuh nggak apa-apa.
Nih, kamu kasih ke papa kamu buat bayar hotel. Nih.
Aku tinggal dulu.
Jadi yang membayar hotel ini adalah Jody.
Kok kamu pucat gitu?
Dan kelihatan lemas.
Kamu sakit ya, Nak?
Enggak ada apa-apa, Ibu.
Aku langsung kamar aja, Bu ya.
Kamu bilang sama Bapak, jujur ada apa?
Ini Pak, aku.
Aku punya firasat yang nggak enak, Pak.
Kayak ada sesuatu yang gak baik gitu.
Firasat apa, Nak?
Gak tahu, Bu.
Kepikiran terus sama aku.
Malam, Om, Tante.
Kamu ngapain diri di atas?
Roof hotel tuh ngapain? Mau bunuh diri?
Jangan pernah punya pikiran.
Kamu nggak tahu?
Masih banyak orang yang perhatian sama kamu.
Nara, Nara, udah.
Aku mau tinggal di sini, Tante.
Ya, kan Pak Maman udah bolehin.
Jadi udah gak ada masalah kan?
Ya, kan Pak Maman udah bolehin.
Jadi udah gak ada masalah kan?
Aku mohon izinin aku tinggal di sini ya.
Pak Maman tuh udah banyak bantu aku.
Sampai-sampai sekarang tuh dia kerja.
Kurang ajar kamu ya.
Kamu ngapain diri di atas roof hotel? Ha?
Mau bunuh diri beneran? Ya.
Ya nggak mungkin lah, Nar.
Itu kan dilarang sama agama.
Aku ngerti.
Kirain kamu nggak tahu.
Kamu diri di atas ketinggian yang sangat tinggi.
Kalau sampai kepleset gimana?
Kalau sampai kakek tahu bagaimana?
Kamu mikir nggak?
Aku bukannya nggak ngerti.
Sama keadaan kamu yang lagi susah sekarang.
Aku tahu banget.
Cuma jangan kamu ngelakuin.
Sesuatu yang bisa.
Bikin orang itu jadi khawatir sama kamu.
Kamu sadar atau enggak?
Masih banyak orang-orang yang perhatian sama
Kamu, Nona.
Masih care sama kamu.
Jadi jangan pernah melakukan sesuatu yang
Nggak masuk akal.
Sebenarnya itu emang aku tuh mau loncat tadi.
Tapi pas aku ngeliat ke bawah tuh.
Aku ngeliat muka Pak Maman.
Aku ngeliat muka papa.
Semua ke kakak-kakak aku.
Dan juga.

Aku mati, pasti nebus dosa papa siapa, ya kan?
Kamu nggak perlu melakukan apa pun.
Kamu harus percaya.
Allah pasti akan memberikan.
Buat kamu dan keluarga kamu.
Itu kamu harus tahu dan percaya.
Tapi aku tuh malu, Nar.
Sama Tante Retno.
Dan ini tuh satu-satunya cara aku.
Untuk menebus semua dosa papaku.
Dan cara berbakti aku sama mereka.
Kamu kan tahu.
Kemauan mereka.
Aku ngerti sekarang kenapa kakek nggak bisa ninggalin keluarganya Nona.
Pasti kakek sudah merasa kalau Om Irwin itu.
Akan membuat hidup anak-anaknya.